Dewan Perwakilan Rakyat atau DPR menyetujui usulan pemerintah untuk memberikan amnesti terhadap Saiful Mahdi.
Ini artinya tinggal satu langkah lagi Saiful Mahdi segera bebas dari bui.
Apakah keputusan dari DPR ini merupakan wujud dari kehadiran negara di tengah ketidakadilan dan bentuk kepedulian negara pada korban-korban UU ITE?
Dan bagaimana dengan desakan untuk segera merevisi undang-undang ini?
Untuk membahasnya kami sudah terhubung lewat sambungan Zoom dengan staf ahli Menkominfo Bidang Hukum dan Guru Besar FISIP Universitas Airlangga, Henry Subiakto.
Selamat malam Pak Henry.
Selamat malam, Mbak.
Gimana Pak, sehat ya kondisinya ya?
Terima kasih Pak telah bergabung bersama kita malam hari ini. Langsung saja kita bicara dari amnestinya terlebih dahulu ya Pak.
Menurut Bapak, apakah ini sinyal bahwa ada perubahan atau pergerakan komitmen pemerintah dalam melihat kritik?
Yang beredar di media sosial serta kaitannya dengan Undang-Undang ITE.
Ya, sebenarnya amnesti itu kan sebenarnya merupakan pengakuan.
Kalau pengertian amnesti, pengampunan hukuman yang diberikan oleh kepala negara.
Warga negaranya yang dianggap memang pantas untuk mendapatkan perlindungan itu.
Tapi dalam konteks sebenarnya kalau saya melihat.
Ini bukan sekedar pengamanan.
Ini adalah kepedulian negara, yaitu presiden yang disebut DPR, untuk menolong atau membantu warga negaranya yang dihukum secara keliru, salah-salah.
Karena memang kita mengkaji bahwa.
Hukuman terhadap Saiful Mahdi.
Kenakan dengan Undang-Undang ITE pasal.
Yang tepat ya.
Karena memang apa yang dilakukan bukan merupakan pencemaran nama baik.
Kata kata beliau di WA.
Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, dapat kabar duka.
Hatinya akal sehat dan jajaran pimpinan Fakultas Teknik Unsyiah.
Saat tes CPNS kemarin, kata-kata itu bukan tuduhan, tetapi kritik.
Di dunia akademis itu hal yang biasa.
Makanya ya kita mengkaji, pemerintah mengkaji bahwa ada hal-hal yang kurang tepat di dalam.
Pasal maupun undang-undang ITE kepada yang bersangkutan.
Dan ini merupakan sebenarnya semacam simbol bahwa.
Karena juga terjadi di tempat-tempat lain.
Iya, betul, Pak.
Tapi kepada masyarakat lain, warga negara lain, apalagi di kampus gitu.
Berarti menurut Pak Henry kasus ini tidak layak dijerat Undang-Undang ITE?
Sangat tidak layak.
Saya termasuk orang yang di pengadilan pertama di pengadilan Banda Aceh.
Dan sudah sejak awal sudah saya katakan, ini tidak masuk di.
Masuk dalam kriteria delik pencemaran nama baik.
Ini adalah sebuah kritik dasar.
Harusnya tidak dilaporkan.
Lewat WA kepada pimpinan di lembaga tertentu, pendidikan terutama.
Itu suatu hal yang biasa.
Terhadap pemerintah aja biasa kok, apalagi dengan pada lembaga pendidikan.
Harusnya diterima sebagai sebuah dialog atau ajakan dialog.
Diajak dialog saja itu secara akademis. Ya.
Itu memang tidak anti pendapat.
Pendapat yang salah itu memunculkan ilmu.
Ilmu itu dimulai dari pendapat-pendapat yang salah.
kalau pendapat yang salah kemudian dianggap soalan pidana dibawa ditarik ke bidana

di dunia pendidikan apalagi di tempat lain juga tapi apalagi di tempat lain juga
Oke, walaupun pada prosesnya kemarin proses komunikasi sudah berjalan.
Kemudian juga mekanismenya sudah sampai pengadilan.
Banding dan juga kasasi semuanya ditolak, tapi itu akan kita bahas di kesempatan yang lain lagi.
Pak Henry, ini kalau misalnya kita masuk lagi ke sisi dari Undang-Undang ITE, Pak Henry.
Ini bukan kali pertama korban jatuh ya akibat undang-undang ini.
Melancarkan kritik atau menyuarakan keberatan dengan alat bukti.
Kemudian justru berbalas dengan pidana atau tuntutan.

Nah, Pak Henry, bagaimana Anda melihat korelasi Undang-Undang ITE sesuai dengan marwah awalnya saat dibentuk?
Dan disahkan, kemudian ini berpengaruh pada kebebasan berpendapat di Indonesia saat ini?
Sebenarnya kalau dari sisi normal ya, walaupun kita tahu undang-undang buat tahun 2008. Tahun 2008.
Kita harus tahu ya, Undang-Undang Nomor 11 tahun 2008. Tapi kalau dia

Sebenarnya Undang-Undang ITE juga bukan merupakan.
Undang-undang yang membungkam.
Asal kita memahami norma itu secara benar.
Persoalannya di lapangan itu sering kali dipahami secara keliru.
Makanya Presiden memerintahkan kepada Menko Polhukam.
Buat tim dan akhirnya dibuatlah tim untuk membuat pedoman.
Nah, sekarang pedomannya sudah ada.
Ada. Dan gunakan pedoman itu untuk terutama bagi para penegak hukum.
Kalangan.
Maupun kecelakaan.
Supaya mereka mengikuti pembuatan pedoman yang sudah dibuat oleh mereka.
Yaitu Pak Kapolri, Pak Jaksa Agung, dan juga Menteri
Begitu di bawah.

pasalnya sebenarnya clear
Jadi kalau udah itu diikuti.
karena perdoman sangat penting
Clear. Clear sekali. Pasalnya itu sebenarnya clear.
Cuma memang.
Kemarin makanya pedoman sangat penting KB yang dibuat oleh Pak Kapolri, Pak Jaksa Agung, dan Menkominfo di bawah koordinasi Menko Polhukam.
Kan sudah ada pedoman nih Pak Henry.
Kemudian masih ada kejadian seperti Pak Saiful Mahdi ini.
Apakah dari mungkin ke depannya gitu.
Menkominfo sendiri bisa memberikan sebuah penegasan.
Kalau misalnya ada aparat atau penegak hukum yang tidak mengikuti pedoman yang sudah ditetapkan ini.
Mungkin ada tindakan?
Pedoman ini kan semacam kesepakatan ya.
Kesepakatan dari KPU kesepakatan dari tiga institusi.
Menkominfo, Jaksa Agung, dan kemudian Kapolri.
Artinya kalau ada polisi yang tidak ikut, tidak mengabaikan kesepakatan ini.
Berarti dia tidak mengakui atau tidak mengikuti apa yang dilakukan oleh Kapolri.
Kejaksaan begitu. Nah.
Pimpinannya berarti mereka tidak menghormati kesepakatan yang dibuat oleh pimpinan tertinggi mereka.
Baik itu Kapolri, Jaksa Agung maupun Menkominfo kan.
Kominfo nanti ke jajaran Kominfo.
Kapolri dan Polisi Republik Indonesia dari Sabang sampai Merauke.
Jadi ini bisa jadi pertimbangan ke depannya untuk para penegak hukum ya.
Baik dari polisi, kemudian juga jaksa.
Para penuntut umum yang ada di tiap-tiap pengadilan ini untuk mengikuti pedoman yang sudah menjadi kesepakatan bersama ini ya Pak Henry.
Minimal untuk ke dalam pemerintah.
Jadi tangan kepolisian sama kejaksaan dan juga kementerian.
Jadi kalau untuk hakim itu mungkin ya di luar pemerintahan, di luar eksekutif.
Ini kan pembuatan yang
Tapi kan sama nih berarti kan perspektifnya harusnya sama dong, Pak.
Pak Henry, kita sedikit balik lagi ya ke konteks amnesti.

Dua kali, kalau misalnya kita ingat ya, dua kali sudah amnesti diberikan pada korban Undang-Undang ITE.
Pasalnya juga sama.
Pak Saiful Mahdi, kemudian sebelumnya ada Ibu Baik Nuril.
Ini kemudian juga kondisinya kan sama ya Pak ya.
Setelah viral kemudian muncul dari desakan atau muncul desakan dari berbagai sektor.
Nah, Pak Henry, bagaimana Anda melihat keseriusan pemerintah kalau kita membaca pola yang sama ini berulang?
Tadinya ada kritik, kemudian kena undang-undang ITE, kemudian viral, kemudian presiden turun tangan.
Ini menunjukkan bahwa presiden itu berkomitmen bahwa kritik maupun hal-hal yang sering dikaitkan dengan undang-undang ITE itu perlu diklirkan.
Nah, ternyata memang ada kesalahan di dalam penerapan.
Maka presiden karena memiliki hak, yaitu hak untuk memberikan amnesti, beliau memberikan amnesti kan begitu.
Amnesti ini sebenarnya koreksi juga.
Korupsi pada levelnya adalah pada masyarakat yang melaporkan.
Yang mudah melaporkan.
Janganlah, jangan mudah melaporkan kalau dengan kritik. Dua,
Aparat-aparat di tingkatan pengadilan negeri, yaitu jaksa dan ini.
Juga kritik sampai ke pengadilan tinggi, bahkan ke Mahkamah Agung.
Sebenarnya teman-teman semua harusnya koreksi juga bahwa kenapa harus diberikan amnesti oleh presiden.
Something wrong dong dalam keputusan mereka.

jangan lupa ya presiden dan dpr
Kita semua yang dan juga Bapak Presiden dan juga DPR, jangan lupa ya, Presiden dan DPR itu dengan adanya amnesti ini.
Tapi jangan sampai juga ke depannya ada kejadian seperti ini berulang.
Kemudian amnesti tersebut diberikan lagi, tapi akan menjadikan salah preseden begitu ke depannya ya Pak Henry ya.
Nah, justru itu jangan sampai.
Ini adalah sebagai peringatan.
Ikut pedoman yang sudah ditetapkan.
Ini juga semacam warning bagi para penegak hukum di tingkat daerah kan.
Kebetulan Nuril dari
Lombok waktu itu. Sekarang Pak Saiful Mahdi dari Aceh.
Jauh dari pusat kekuasaan di Jakarta. Gitu.
Pak Henry, bagaimana dengan desakan revisi Undang-Undang ITE ini sendiri?
Apakah mungkin ada sinyal ke arah situ dari pemerintah?
Pemerintah sejak awal Bapak Presiden memerintahkan kepada Menko Polhukam langsung buat dua tim.
Satu adalah menyiapkan revisi.
Tim yang kedua menyiapkan pedoman.
Kenapa ada pedoman?
Karena kita tahu bahwa revisi tidak mudah.
Harus melibatkan akademis ya, karena ada naskah akademisnya.
Kemudian harus melibatkan DPR dengan berbagai macam saksi.
Dan masih banyak RUU yang belum selesai.
Pasti walaupun kita semua ingin revisi, tapi tidak secepat yang dibayangkan.
Makanya dibuat dulu.
Ini untuk menutupi kekurangan-kekurangan yang selama ini ada, yaitu apa?
Kesalahan implementasi di lapangan.
Itu buatlah pedoman. Nah, pedoman.
Pedoman ini nanti bisa kita masukkan.
Kalau memang bagus, kita masukkan pengertiannya sesuai dengan risiko.
Revisinya seperti mengikuti atau mengambil di pedoman itu.
Kalau misalnya dari kacamata Pak Henry sendiri,
Kira-kira masih ada pasal yang berpotensi untuk multitafsir nggak?
Yang ada dalam undang-undang ini?
Kalau penegak hukum di lapangan mau membaca.
Pedoman itu dibaca dengan clear, tidak ada multitafsir.
Karena sangat jelas.
Tetapi kalau mereka mengabaikan pedoman dengan alasan macam
Macam bahwa pedoman ini bukan peraturan perundang-undangan dan lain-lain.
Padahal pedoman ini kesepakatan yang tidak mereka, ya bisa saja. Dan sekarang masih.
Saja kemarin di apa di.
Kabanjahe, di Kabanjahe, Utara.
Tidak ada kasus yang sama.
Ada juga kasus yang sama.
Bukan tidak mengikuti pedoman, mengabaikan pedoman.
Baru kemarin saya juga dapat apa laporan.
Juga ada di Tanjung Balai Karimun.
Ini keputusan.
Jadi ini banyak di beberapa daerah.
Nah, justru kita harus ingatkan kepada para penegak hukum.
Tolong hargai Kapolri.
Tolong hargai aktif untuk para jaksa di daerah.
Sebagai pimpinan tertingginya yang sudah membuat aturan.
Bahwa cara menginterpretasi pasal itu seperti itu.
Jadi kalau mereka tidak menghargai pimpinannya.
Ya tidak loyal pada.
Jadi pokoknya pada intinya ya Pak Henry.
Kita menyamakan perspektif supaya tidak terjadi lagi.
Multitafsir pasal-pasal dalam Undang-Undang ITE tersebut.
Dan tentunya yang jadi harapan kita para warganet, warga Indonesia.
Adalah kebebasan berpendapat kita tidak dikotak-kotakan.
Kemudian juga tidak terkungkung dengan adanya pasal-pasal yang.
Biasanya selama ini dimultitafsirkan oleh pihak-pihak yang terlibat di dalamnya.
Begitu ya Pak Henry ya?
Betul, jadi kebebasan berpendapat itu tidak bisa dihukum.
Kritik itu tidak bisa dihukum.
Tapi kalau
Fitnah, fitnah tuduhan yang tidak berdasar.
Kemudian apa ini hoax yang Itu baru.
Masuk ya. Itu memang harus dihukum.
Tapi kalau kritik.
Tidak. Ini harus dibedakan.
Kritik tidak kena, pendapat tidak kena.
Tapi kalau namanya memfitnah orang, menuduh.
memutuh orang tanpa bukti
Ataupun juga membuat hoax yang ingin membuat
Nasional.
Baik, baik. Baik, terima kasih. Iya.
Itu kita setuju semuanya, kita sama tafsirannya semuanya.
Terima kasih Pak Henry karena durasi sangat sempit.
Kita harus sudahi dulu dialog kita pada malam hari.
Terima kasih sekali atas waktunya hadir bersama kami.
Di CNN Indonesia Connected pada malam hari ini.
Sehat selalu Pak Henry, selamat malam.
Terima kasih, selamat malam.